Kita ke Kupang, Nusa Tenggara Timur. Seekor buaya berukuran besar berjemur santai di pantai wisata.
Upaya penangkapan yang dilakukan petugas gagal total karena buaya terlanjur masuk ke laut dan menghilang.
Tak biasanya Senin siang pantai wisata Lasiana Kupang ramai didatangi warga.
Warga dihebohkan dengan kehadiran buaya muara berukuran besar yang sedang berjemur.
Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kupang dan polisi datang untuk menangkap.
Mereka melarang warga mendekat karena sangat berbahaya dan bisa menyebabkan buaya melarikan diri.
Sayangnya aksi petugas terhambat karena harus menunggu speedboat BKSDA yang parkir jauh dari lokasi.
Akibatnya buaya muara ini pun bergegas masuk ke dalam air dan menghilang karena keributan suara warga dan deru mesin speedboat.
Polisi yang membawa senjata api sempat berniat untuk menembak mati sang buaya, namun langsung dicegah oleh petugas BKSDA.
Menurut data BKSDA Nusa Tenggara Timur pada tahun 2016 tercatat 9 orang tewas akibat diserang buaya.
Sejak 2011, sudah 34 korban jiwa di seluruh wilayah Kepulauan Nusa Tenggara Timur.
Semua korban terlibat konflik dengan buaya saat melakukan aktivitas di areal perairan, muara sungai, dan bibir pantai.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.